Tiga pelaku pembunuhan disertai pemerkosaan terhadap seorang bocah berusia 6 tahun terancam hukuman mati.
Polres Kota Sorong, Papua Barat masih terus mendalami motif dibalik aksi keji itu.
Polres Kota Sorong, Kamis siang, memaparkan hasil penyelidikan sementara kasus pembunuhan dan pemerkosaan.
Yang terjadi di ujung landasan Bandara Domine Edward Osok, Sorong.
Ketiga pelaku yang telah ditangkap masing-masing bernama Ronald, 18 tahun, Levi, 19 tahun, dan Nando, 18 tahun.
Dari hasil penyelidikan sementara, Ronald diduga menjadi otak pemerkosaan dan pembunuhan terhadap bocah berusia 6 tahun tersebut.
Kapolresta Sorong, Edfrie Ermaith mengatakan polisi menyita barang bukti berupa pakaian dalam milik Ronald dan pakaian korban.
Polisi masih terus mendalami motif dibalik aksi keji tersebut.
Ketiga pelaku terancam hukuman minimal 15 tahun penjara.
Namun jika pelaku melakukannya dengan berencana, ketiganya terancam hukuman mati.
Peristiwa pemerkosaan dan pembunuhan ini telah memicu kemarahan warga hingga warga membakar rumah tersangka.
Satuan Tugas Perlindungan Perempuan dan Anak Papua Barat segera menindaklanjuti kasus pemerkosaan disertai pembunuhan terhadap seorang anak berusia 6 tahun di Sorong, Papua Barat.
Trauma healing menjadi fokus utama dari Satgas yang dibentuk oleh Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak ini karena pelaku yang masih bertetangga dengan korban itu.
Dinilai bisa membuat keluarga korban merasa sangat trauma.
Kota, cuma di kabupaten kota belum ada. Kami baru saja kontak Satgas kita di Provinsi Papua Barat.
Dan mereka sekarang sedang koordinasi, ya mengingat di Papua kan daerahnya transportasi dan juga kadang-kadang untuk kontak itu banyak hambatan dengan jaringan.
Dan kami tetap akan mendampingi terus, terutama keluarga daripada korban, supaya ada trauma healing kepada mereka. Itu.